Sekarang Bapak ngerasa kalau jualannya lagi atau usahanya lagi sudah tidak menghasilkan.
Hasilkan lagi seperti dulu. Padahal bakso buatan Bapak enak banget loh, Bu.
Bapak Ibu sudah mengerti peraturannya ya? Sudah, Pak. Ya, kalau begitu sekarang coba dihitung dulu. Sudah.
Sesuai, tinggal tanda tangan. Ini bos yang mau bayar cicilan bos. Oh ya, coba. Kamu. Oh ya. Sini. Luar biasa. Ya, sia-sia.
Namanya juga istri rentenir, pasti banyak uangnya.
Tapi uangnya uang haram. Kok bisa ya hidup senang di atas penderitaan orang lain? Biarin.
Aja, Bu. Di dunia mereka hidup senang-senang, di
Akhirat nanti pasti disiksa. Alah, nggak usah nunggu lama-lama. Setauku rentenir itu kan matinya.
Ah, lu, gue tungguin dari tadi. Sini lu. Eh, kamu kan tahu sekarang ini sudah jatuh tempo. Kalau kamu nggak
Mampu bayar cicilannya, kamu harus tetap bayar bunganya. Atau kalau kamu mau bunganya
Berbunga lagi. Tapi bos, saya nggak punya duit, bos. Saya minta waktu satu minggu lagi aja, bos.
sampai jumpa di video selanjutnya
Masih dagang bakso lagi, Bob. Rencananya kios ini mau saya jual buat tambahan modal.
Saya. Lagi pula, saya kan mau konsentrasi di
Kamu, Bob. Wah. Makasih.
Bos. Oh ya, Bob. Ya. Semakin hari, saya semakin tergila-gila sama
Adik sepupu kamu itu.
Ya udah, nikahin aja, Bos. Maunya sih juga begitu, Bob. Tapi masalah
mas rencananya setelah menikah kita akan tinggal di rumah ini
Kamu gimana? Setahu gue nih, Bos, selain Bos, Mona itu banyak yang suka, ngantri. Tapi gue bingung, Bos.
tentu aja mau nak mau mas mas tau gak ini tuh hal yang paling mau nak tunggu
Bos. Bisa-bisa dia cari laki-laki lain. Hah? Gimana? Kalau saya boleh kasih saran,
tapi udah kamu lanjutin belajarnya lagi ya
Kenapa sih, Bu? Namanya juga usaha, sayang. Ada naik,
iya dong mas ini tuh pertama kalinya muda masak dan semua ini khusus untuk suami muda tercini pak
Dulu ya. Mas mau ajak kamu ke suatu tempat. Emangnya kita mau ke mana, Mas?

Apa Bapak udah nggak sayang
gene voor du haru prerobotnya udah susah pak pake ini tetapi mora bikin ya sudah susah pak ayah
Sampai tangan Mona keiris pisau. Lihat nih.
Kamu jangan memaksakan diri, ya.
Lain kali mendingan kamu beli makanan yang sudah siap.
Yang ditinggal makan.
Mas pengertian banget sama Mona.
Mas, Mona kan ntar mau ke salon.
Mona minta sejuta boleh nggak?
Kan kalau Mona cantik, Mas juga yang seneng.